Saya udah mandi.
Dam, sekarang saatnya kita buat kabur.
Gimana caranya, Kak?
Ya, Kak, susah banget.
Ini bisa nggak?
Makanya kurusin badan.
Tahu, taunya makan aja.
Kita harus coba, kita harus keluar dari sini nih.
Kalian akan segera saya mandikan.
Emang sekolah waktu nggak pulang.
Sih ari kamu teh.
Kita udah cari ke mana-mana, Teh.
Tapi mereka nggak tahu ke mana.
Tapi kita nggak boleh nyerah.
Kita tetap harus cari anak-anak sampai ketemu. Ayo ah. Mau cari ke mana?
Mendingan sekarang kita cari lagi aja. Ayo, let's go.
Bu Ranti, mau istirahat dulu sebentar ya. Saya capek.
Lepas ini.
Boro-boro mau jalan lagi saya.
Napas aja saya udah ngap rasanya.
Kebanyakan lemak itu mah, jangan salahin jalannya.
Eh, tunggu Teh, tunggu.
Sebagai bintang film yang lumayan dikenal.
Kita itu tidak bisa memaksakan kehendak.
Bagaimana kalau sekarang kita pulang?
Kalau perlu kita lapor polisi.
Saya lapar, mau makan dulu di rumah ya.
Sebagai mantan foto model yang gak terkenal.
Saya teh khawatir anak-anak ada apa-apa.
Mereka itu anak-anak pintar.
Sotoy, kayak FTV tau ini teh.
Ibu mau makan lagi?
Ya udah tuh.
Udah kita pulang aja tuh.
Pulangnya lewat ka mana?
Kok jatuh sih?
Berat ini, berat.
Saya lambaikan tangan.
Saya nyerah, Bu.
Tapi itu gak sopan.
Lambaikan tangan apa kaki tuh.
Jangan cari kesempatan di sini atuh, Bu Endang.
Cari tempat lain aja tuh kalau mau pingsan mah.
Lagi.
Tapi teh, badannya lumayan gede.
Kan.
Awas, Kak Condet.
Dia jatuh kita gempa ya.
Berat banget sih.
Gendong kulkas dua pintu.
Anak-anak itu juga sih nyusahin.
Suruh jalan-jalan malah ngilang.
Jangan-jangan mereka mencari aku.
Mereka mencari aku.
Aku mencari mereka.
Ini, Cu. Aduh. Nek, tunggu dulu ya.
tapi dia tersampan
Bentar ya, capek ya.
Nenek mandiin ya, Cuk. Nek.
Oh.
Nenek.
Saya udah mandi.
Saya capek.
Jangan ganggu saya, Nek.
Saya udah mandi.
Aduh, lepasin.
Aduh, Nek, jangan pegang saya, Nek.
Aduh, kayaknya mukanya lagi gembira banget.
Yang benar atuh. Saya
Nyariin kamu, Ari kamu dari mana?
Eh, si horeng teh mun ngomong teh jelas. Tuh, ini gayung. Hah? Itu Apa sih?
Kenyataan, Win.
Itu teh nyaan, Win. Aduh.
Kita mesti kabur, Win, dari sini, Win.
Jangan sampai dia nangkep kita, Win.
Maneh mah bisaan ya pingsan sorangan.
Aduh, Nek, ampun, Nek.
Gue ikutan pingsan aja deh.
Ternyata nyeri.
Jangan maju dulu.
aduh pingsan nek
Aduh, pingsan.
Sana ya ampun.
Tante Ranti.
Ini teh kita ada di mana?
Ya Allah, anak-anakku tuh kalian kenapa ada di sini?
Ini tuh di rumah nenek Gayung.
Punya nenek gayung.
Iya, kita ketangkep di sini.
Rafa mau pulang aja.
Rafa nggak suka di sini.
Rafa nggak mau dimandiin sama nenek gayung.
Maafin Mami gak bisa peluk Rafa ya.
Kamu teh gak ada kerjaan lain apa?
Ini lepasin, mereka tuh masih anak-anak.
Kamu akan saya mandikan.
Cut, next scene.
Nih, nenek gayungnya nih. Nek, bawa dia aja tuh, Nek.
Dia aja yang dimandiin.
Kami lepasin aja, Nek.
Saya sudah mandi, Nyai. Dua kali, Nyai.
Beneran.
Yang akan saya mandikan duluan, Botak.